Kapolres Metro Jakarta Barat Kombes Pol Adi Wibowo mengonfirmasi penangkapan salah satu musisi ternama.
Sat Narkoba Polres Jakarta Barat menangkap Erdiana Prihartanto alias Anji Jumat malam pekan lalu.
Ex-vokalis grup band Drive ini ditangkap di studionya di kawasan Cibubur, Jakarta Timur.
Hingga kini, polisi masih memeriksa Anji secara intensif di Polres Metro Jakarta Barat.
Sementara yang bisa kami sampaikan bahwa barang bukti yang ada padanya adalah narkotika jenis ganja.
Ya, seperti itu.
Pak, dia ditangkap pas lagi ngeganja atau gimana? Ya.
Nanti akan kita sampaikan dalam rilis lengkap.
Tapi yang bisa kami sampaikan saat ini bahwa inisial EAN atau AN itu adalah Erdian Aji Prihartanto alias Anji.